Terdampak banjir lahar hujan, 17 sekolah di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat terapkan sistem pembelajaran daring.
Dari 17 sekolah, satu di antaranya terdampak langsung tertimbun oleh material banjir.
Seperti inilah visual kondisi satu bangunan sekolah di daerah Sungai Jambu, Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat, pasca diterjang lahar hujan Marapi pada sepekan lalu.
Bangunan sekolah porak-poranda dan tertimbun material lumpur hingga ketebalan 60 cm.
Tidak hanya bangunan sekolah di Sungai Jambu, Dinas Pendidikan juga menyebut banjir lahar hujan juga berdampak pada 16 sekolah lainnya di Kabupaten Tanah Datar.
Kemudian satu SMP yang terkena dampak, anak tidak bisa melaksanakan proses belajar mengajar di sekolah.
Sehingga hari ini kita ambil kebijakan anak melaksanakan proses belajar mengajar secara daring. Secara daring.
Kemudian bagi satu wilayah kita yang putus aliran listrik dan telepon, sehingga ini memang kita liburkan secara total.